Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan Ramadan yang dirahmati Allah.
Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Dan berhati-hatilah kalian terhadap sifat kikir.
Karena kekikiran itulah yang telah membinasakan orang-orang sebelum kalian.
Kekikiran itu mendorong mereka menumpahkan darah.
Dan menghalalkan kehormatan mereka.
Naudzubillah. Alih-alih memberikan kelapangan hati,
Dalam banyak hadis, Rasulullah menyebut sifat bakhil dan kikir ini.
Sebagai sifat yang tercela.
Yang justru mendatangkan kesengsaraan dalam hidup.
Nah pemirsa, untuk membahas lebih dalam
Tema terkait bakhil dan kikir pangkal hidup susah ini.
Alhamdulillah sudah hadir bersama kita di studio.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga puasanya lancar.
Amin ya rabbal alamin.
Tema hari ini menarik ya Ahilman ya.
Berkaitan dengan yang kita bahas sebelumnya.
nanti kita akan bahas lebih lanjut
Pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan,
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda.
Melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Ahilman, tadi kan sempat saya singgung ya.
Berdasarkan riset-riset ini.
Salah satu hadis.
Juga meriwayatkan bahwa itu tadi Rasulullah mengatakan.
Kekikiran itu adalah sumber yang membinasakan.
Dalam konsep atau dalam pandangan Islam.
Sebenarnya kikir dan bakhil itu seperti apa?
Kalau kita bedah.
Pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Di antara sifat tercela.
Yang harus kita jauhi.
Dalam diri kita adalah sifat kikir dan bakhil.
Apa itu kikir, apa itu bakhil?
Yakni sifat untuk tidak berbelas kasih kepada orang lain.
Sikap untuk tidak menghadirkan kebaikan kepada orang lain.
Sikap merasa bahwa apa yang dia miliki adalah miliknya.
Dan dia lupa bahwa dari apa yang diberikan kepadanya ada hak orang lain.
Kikir ini tercela.
Surat Ali Imran pemirsa.
Di ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita.
Tentang sifat kikir sebagai perbuatan yang buruk.
Apa kata Allah?
Dan janganlah kalian mengira.
Wahai orang-orang yang diberikan nikmat oleh Allah.
Orang yang diberikan karunia oleh Allah.
Kemudian dia kikir.
Janganlah kamu mengira itu baik untukmu.
Akan tetapi sifat kikir itu adalah buruk untuk kamu sekalian.
Jadi jangan merasa bahwa kita dikasih harta.
Kan berarti bertahan nih harta di kita.
Makin bertambah banyak nih.
Jangan mengira bahwa dari harta yang seakan akan tetap di kita.
Bertahan di kita.
Bertambah di kita.
Itu buruk untuk dirimu.
Yang seharusnya kamu berikan kepada orang lain.
Maka harta yang kamu simpan itu.
Akan menjadi kalung.
Yang nanti akan mengalungi lehermu di hari kiamat.
Jadi semakin banyak harta yang kita miliki.
Yang seharusnya ada hak orang lain.
Artinya harusnya kita bisa memberi kepada orang lain.
Tapi kita tidak memberinya.
Maka harta yang kita simpan itu.
Harta yang kita genggam itu.
Harta yang kita timbun itu mungkin lebih banyak lagi.
maka nanti kita bisa memberikan kepada orang lain
Nanti akan menjadi apa?
Akan menjadi kalung.
Yang akan mengikat kita di hari kiamat.
Yang justru jadi beban.
Berapa gram atau berapa rupiah misalnya.
Yang seharusnya menjadi hak orang lain.
Tapi kita simpan begitu saja.
Maka akan jadi beban yang luar biasa.
Belum lagi dosa yang lainnya.
Ini baru harta yang kita kikirkan itu.
Yang ada di langit dan bumi itu adalah.
Dan Allah Maha mengetahui dengan apa yang
Jelas ayatnya. Bahwa.
Orang yang kikir.
Makanya orang ini tidak akan mendapatkan.
Jangankan nanti di akhirat.
Di dunia pun biasanya orang yang kikir.
Itu orang gak ada temennya tuh.
Iya nggak? Makanya.
Ada yang bilang apa dalam riwayat bilang begini.
Orang yang dermawan itu.
Dicintai oleh Allah.
Dicintai oleh manusia.
Dekat dengan surga, jauh.
Dari neraka. Orang dermawan.
Itu dicintai Allah.
Dicintai manusia, dekat.
Dengan surga, jauh dari neraka.
Sebaliknya, orang yang kikir.
Ada tuh kan kalau dalam bahasa kita tuh.
Jadi pelit dia.
Dibenci oleh Allah.
Dibenci oleh manusia.
Dekat dengan neraka, jauh dari.
Surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi dia merasa bahwa.
Memendam hartanya, dia memegang.
Hartanya seakan-akan bertambah.
Padahal justru itu yang.
Menghambat datangnya kebaikan dalam hidupnya.
Ini menarik statementnya Ahilman tadi.
Ahilman, dalam konsep ekonomi modern nih.
Kita tuh kan kita tahu ya.
Yang namanya untuk kemudian mengembangkan.
Harta gitu ya.
Kita tuh harusnya simpen investasi.
Ke sana kemari, jangan gampang dikasih.
Jangan gampang dikeluarkan lah bahasanya gitu.
Tapi kan konsep ini, konsep pikiran modern ini kan.
Berbeda gitu ya dengan bagaimana kita.
Memahami harta dalam koridor Islam.
Bahwa ketika harta itu mau ditambah.
Mau disuburkan adalah dengan sodakoh gitu ya.
Jadi maksudnya itulah perbedaan konsep.
Melihat harta kalau pakai kacamata dunia.
Dengan pakai kacamata akhirat ya Ahilman.
Coba dalam bahasan.
Saya mau tanya begini ke Mbak Mila.
Kira-kira kalimat yang tepat menurut Mbak Mila yang mana?
Kita yang mencari rezeki.
Atau rezeki yang mencari kita?
Gini, kalau kita karena sudah belajar sedikit-sedikit ya Ahilman.
Kan kita tahu bahwa konsep rezeki itu.
Allah sudah takar kan, nggak akan ditukar.
Jadi ya udah segitu untuk Mila.
Sampai misalnya nanti meninggal.
Sudah ada, tapi kita perlu ikhtiar untuk.
Mendapatkan itu kan. Gitu.
Jadi memang rezekinya ada, tapi kita perlu.
Ikhtiar untuk mencarinya.
Kira-kira betul apa tidak?
Kita yang mencari rezeki.
Atau rezeki yang mencari kita?
Kalau saya boleh menjawab.
Saya udah deg-degan Ahilman.
Biar kita nggak mengundang kontroversi orang lain.
Tapi kalau kita pikir-pikir lebih mendalam.
Dan rizki itu akan datang menghampiri.
Kepada siapa yang Allah kehendaki.
Nah, cara untuk mempercepat rizki itu nyamperin kita.
Oh, cara supaya Rizki itu.
Ini kan udah ada nih.
Tinggal kita ketemunya apa enggak nih.
Jadi shortcutnya, jalan pintasnya itu?
Jalan tolnya itu ya sedekah.
Oh, Masya Allah.
Orang yang rajin sedekah, rajin infak.
Dia itu paham bahwa.
Apa yang dia dapatkan saat ini?
Bukan hanya semata-mata dari usaha dia.
Tapi ada tangan-tangan orang lain.
Yang menjadi jembatan rizkinya untuk nyampe ke dia.
Nah, orang yang pelit.
Orang yang bakhil.
Mereka menghambat diri mereka sendiri ya?
Jadi kan konsep uang itu.
Cocok ini.
Kan harusnya flow konsep ya, harusnya berputar.
Kalau tidak berputar akan stuck.
Dan kalau sesuatu yang harusnya diputar.
Tapi berhenti.
Kan ini udah ada rezeki kita nih.
Tapi karena ada rizki yang seharusnya menjadi hak orang lain.
Ujungnya kita jadi mentok di situ.
Nah, ini logikanya.
Maka jangan pernah menghambat rizki dari Allah.
Dengan sifat kikir yang kamu miliki.
Jangan menghambat kebaikan dari Allah.
Dengan bakhil yang kamu terus tanam dalam dirimu.
Maka artinya begini.
Kan kita kadang-kadang suka dihadapkan ya Mbak Mila.
Tiba-tiba ada orang nih.
Minta bantuan kita.
Ini kan ujiannya tuh.
Antara bantu, enggak.
Kalau kita bantu, kita juga nggak ada.
Tapi boleh jadi ini adalah.
Wasilah dari Allah untuk mendatangkan rezeki.
Kepada kita melalui orang itu.
Nah, maka bagaimana sikap terbaiknya?
Mikirnya yang kedua tuh.
Oh, boleh jadi orang ini dihadirkan dalam hidup kita.
Karena Allah dikasih kesempatan sama kita.
Tinggal ujiannya adalah kita mampu atau tidak.
Karena juga kita tidak boleh memberi sesuatu yang.
Melebihi batas kemampuan kita.
Tetap harus diukur gitu.
Tapi kalau kita berlebih.
Dan bisa kita berikan.
Kenapa harus menghambat sesuatu yang boleh jadi?
Itu akan menambah rizkimu.
Ketika kau berbaik kepada orang lain.
Seringkali terjadi di keluarga nih.
Sebagian keluarga yang diuji dengan adiknya.
Dengan uak bibinya gitu ya.
Kenapa ya kok aku tuh.
Diuji dengan orang-orang ini dalam hidup aku.
Boleh jadi mereka-mereka itu dihadirkan.
Adalah cara Allah mempercepat rizki kita.
Maka jangan pernah merasa bahwa.
Ah, merugikan gitu.
Ini menarik sih, Ahilman.
Jadi konsep konsep itu tadi ya.
Supaya tidak pelit, tidak kikir.
Apalagi memasuki bulan Ramadan ini.
Biasanya kan ada.
Kalau mau apa gitu ya.
Ada yang minta bantuan misalnya.
Ini saya alami sendiri.
Mungkin juga banyak dialami oleh para pemirsa.
kadang kadang tuh kita mau nyumbang
Karena mungkin paparan media itu juga sudah sedemikian besar ya.
Kita tuh suka skeptis misalnya.
Bener nggak ini memang butuh?
Atau jangan-jangan ada orang yang memanfaatkan.
Untuk sekedar meraup keuntungan.
Dari mengumpulkan sumbangan-sumbangan orang.
Untuk dinikmati sendiri.
Kadang-kadang tuh pikiran itu tuh ada, Hilman.
Saya harus akui.
Ada beberapa yang saya nggak mau ngasih.
Terus akhirnya jadi nggak ngasih gitu. Ini jangan-jangan nipu nih.
Tapi maksudnya perasaan itu tuh muncul.
Dan kadang-kadang kita juga nggak bisa.
Nggak bisa tolak ya gitu.
Ya itu kan kekhawatiran kita.
Padahal sebenarnya begini.
Kalau kita udah memberi kepada orang lain.
Nah, orang itu menggunakannya untuk apa?
Itu di luar ranah kewajiban kita.
Kita gak akan dihisab dengan kelakuan orang itu.
Kita hanya akan sampai pada titik kita memberi.
Silahkan itu menjadi urusan dia dengan Allah.
Kita punya hak untuk mencari tahu.
Ke mana ini, ke mana itu.
Makanya setiap lembaga sosial.
Melampirkan pertanggungjawabannya.
Dari mana dapatnya.
Totalnya, ke mana pengeluarannya.
Umat yang jadi amanah.
Ramadan adalah bulannya sedekah kan.
Seutama-utamanya sedekah adalah di bulan suci Ramadan.
Baginda Nabi itu adalah orang yang sangat gemar bersedekah.
Dan digambarkan sedekahnya.
Baginda Nabi kalau udah masuk Ramadan.
Seperti angin yang berhembus.
Saking banyaknya gitu.
Saking rutinnya, saking besarnya.
Di hari biasa aja.
Apalagi ketika bulan suci Ramadan.
Maka mudah-mudahan orang yang masih ada kikir.
Masih ada bakhil.
Kalau udah Ramadan.
Iya, kita mau merawat kekikiran kita.
Harusnya justru kita memperbanyak.
Apa yang bisa kita berikan kepada orang lain.
Ahilman, ini menarik sekali.
Masih ada banyak pertanyaan di segmen 2.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan Ramadan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan.
Dalam episode Bakhil dan Kikir Pangkal Hidup Susah.
Seperti biasa Ahilman, sudah ada pertanyaan juga yang masuk dari pemirsa Gapai Kemuliaan.
Kita akan simak bersama.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Sering sekali disebut bahwa pelit itu bisa membuat seseorang senang, Pak Ustadz.
Tapi justru jadi pangkal kesusahan hidup.
Apakah benar dalam agama kita seperti itu?

Mohon penjelasannya, terima kasih.
Baik, ini pertanyaan dari Mas Fikri.
Ahilman, tadi itu sama dengan pembukaan di awal tadi.
Banyak yang mungkin apa ya, berpikiran bahwa kalau kita pelit itu ya udah.
Kan kita mau nyimpen harta kita.
Nggak kita apa namanya umbar-umbar misalnya.
Tapi sebenarnya alih-alih kita mungkin mendapatkan kelapangan hati.
Itu juga bisa jadi sumber kesengsaraan ya, Hilman.
Sekarang begini ya.
Coba sekarang saya mau tanya aja.
Mbak Mila punya handphone yang harganya 5 juta sampai yang 30 juta.
Kira-kira Mbak Mila lebih deg-degan punya handphone yang mana?
Juta sudah pasti.
Kalau bisa dibawa ke mana-mana gitu ya.
Mbak Mila punya sendal yang satu harganya 1 juta, satu 6 juta.
Dipakai ke tempat sesuatu.
Itu biasanya ketika dicopot sendalnya deg-degan.
Kalau bisa dimasukin kresek, kita simpan masukin tas.
Ada tas yang harganya 1 juta sampai yang
Kan kalau yang sejuta kita bisa teng-teng kan.
Kalau yang 50 juta kalau hujan ya kan kita peluk.
Kalau yang sejuta kita bisa pakein buat ke atas gitu.
Jadi sebenarnya orang itu yang mengumpulkan harta.
Ya dengan banyak banyakan harta dalam rangka bermegah megahan.
Bahkan kemudian dia pelit.
Ya nyusahin diri sendiri.
Dia tidak memahami konsep bahwa rizki yang dia dapatkan adalah.
Hasil dari kebaikan yang dihasilkan kepada orang lain.
Makanya sebenarnya Allah melarang kita untuk kikir itu.
Justru Allah tuh tahu bahwa.
Aku ingin nambahin lagi rizki buat dirimu.
Aku pengen nambahin lagi kebaikan buat dirimu.
Sedangkan kamu menghambatnya dengan kikir yang kamu pelihara gitu.
Jadi ke situ logikanya.
Maka bedakan antara pelit dengan hemat, beda.
Nah, bagaimana ini?
Beda.
Ya, hemat itu kan memang dia menata dan memanage uangnya.
Untuk dikelola dengan cara yang baik.
Tapi kalau pelit itu memang gimana ya?
Tabiat yang membuat dia tuh merasa bahwa.
Kalau saya keluarkan ini akan habis.
Nah, konsep itu yang ditanam yang harus kita bersihkan.
Jadi kalau saya kasih ke orang akan habis.
Nah, itu harus dihilangkan.
Berarti mungkin belum paham itu ya.
Rasanya nikmatnya kalau kita bersedekah itu.
Allah akan mengembalikannya jauh lebih berkah lagi.
Tidak akan pernah berkurang.
Harta yang kamu sedekahkan.
Makin kita sedekah itu, kan di Quran jelas.
Ada yang diganti 10 kali lipat.
Ada yang diganti 70 kali lipat.
Ada diganti 700 kali lipat.
Itu bukan hanya hitungan angka.
Itu adalah kabar gembira kepada kita untuk yakin.
Bahwa saat kita berinfak, bersedekah.
Pasti Allah akan ganti.
Dan jangan pernah berpikir bahwa sedekahmu menghilangkan, menghabiskan hartamu.
Justru sedekah itu menambah, menambah, menambah.
Allah tambahkan, Allah tambahkan, Allah tambahkan.
Maka ada filosofi hidup namanya terima kasih itu.
Seberapa banyak yang ingin kita terima tergantung yang kita kasih.
Untuk urusan infak, sodako.
Ya termasuk berbuat baik kepada orang lain.
Jangan pernah merasa bahwa akan menjadi hilang.
Apalagi untuk mendukung agama Allah.
Ah, Masya Allah.
Kalau dibandingkan dengan para sahabat kita gak ada apa-apa.
Iya, banyak ya kisah-kisah yang kita.
Sahabat Abu Bakar As-Siddiq itu kan ketika ditanya.
Ini mau ada perluasan ini.
Kita mau berperang ke sini.
Kira-kira siapa yang mau mendukung langsung ngacung.
Semua hartaku ya Rasulullah.
Itu gimana ya bisa begitu, Ahilman?
Kita aja kadang-kadang mau ngeluarin berapa ratus ribu.
Jadi beliau tuh memahami.
Semua yang ada di muka bumi ini.
Ya milik Allah.
Kita ini hanya dititipin kan sama Allah.
Dan setelah dititipin.
Kita dikasih sebagian buat kita pakai.
Sebagian buat jadi wasilah bagi orang lain.
Makanya.
Saat kita mencari rizki.
Allah gak minta kita untuk mencari semuanya.
Cari sebagian rezeki.
Sebagian itu memang kamu miliki.
Dari harta yang aku berikan kepada dirimu juga.
Ada hak orang lain.
Nah, sekarang bayangkan.
Kalau ada hak orang lain.
Yang seharusnya kita berikan kepada orang lain.
Tapi kita hambat itu.
Maka yang terjadi apa?
Kita hanya akan disibukkan dengan apa yang kita miliki.
Ujungnya kurang terus.
Apakah ada orang dermawan?
Kemudian dia jadi susah gitu hidupnya.
Kayaknya malah enggak ya.
Kayaknya sih enggak.
Kayaknya malah makin kaya lagi.
Malah semakin dermawan.
Dia makin bertambah.
Orang makin pelit.
Orang makin susah.
Hatinya pun sempit.
Karena apa? Gak ada doa yang orang panjatkan bagi dirinya.
Seluruh kru CNN.
Mbak Mila kumpulin gitu ya.
Ajak makan gitu.
Habis Lebaran gitu ya.
semoga thr nya lancar ya
Itu pasti doa tuh bermunculan.
Panjang umur ya.
Itu rasanya tuh bikin hangat.
Makanya orang itu kalau udah dermawan.
Doanya tuh luar biasa.
Ada fenomena yang kadang-kadang kita tuh sering kali.
Padahal maknanya besar.
Kayak kita jual beli nih.
Sama orang yang jual sesuatu.
Kan suka sadis kalau nawar kan.
Kalau bisa setengah harga.
Seperempat harga kita tawar akhirnya.
Jangan suka nawar terhadap dagangan yang untungnya kecil.
Ini pelajaran juga.
Jangan mudah terlalu nawar lah.
Kepada yang dagangan untungnya kecil.
Apa yang untungnya kecil ya?
Ya, abang-abang mungkin yang jualan makanan ya.
Ya kan gak seberapa paling.
Paling 500 ribu kan keuntungannya.
Kita tuh masih aja nawar gitu.
Saya tuh pernah ngelihat ini ya.
Ada cerita sih ya.
Jadi ada ibu-ibu pakai mobil mewah.
Terus di pinggir jalan tuh ada.
Anak kecil tuh jualan coet.
Tahu kan coet yang kayak dari batu itu.
cobek gitu ya
Ulekan.
Ditanya sama si ibu itu.
Berapa harganya?
Udah 10 ribu aja.
Cuma dari batu doang.
Aduh, Bu, bikinnya susah.
Saya pernah liputan Ahilman.
Itu bikinnya susah.
Itu kan kalimat itu seakan mudah.
Cuma kalimat dari batu doang.
Itu tenaganya luar biasa bikin.
Ketemulah misal tengah-tengah 15 ribu.
Ketika itu dikasih barangnya.
Didoain gak sama anak itu?
Mungkin anaknya ngedumel kali ya, Ahilman ya.
Tapi coba kalau begini.
Ditanya harganya berapa.
udah kasih lima puluh
Sisanya buat adik.
Itu doanya.
Ibu panjang umur.
Semoga suaminya setia.
Dan itu yang kita butuhkan.
Terus niatnya apa yang lebihnya itu?
Jangan kikirlah jadi orang.
Jangan bakhillah jadi orang.
Orang yang kikir dan bakhil.
Dia merasa uangnya bertahan dan bertambah.
Sebenarnya tidak bertambah.
Dan justru mengurangi.
Allah itu akan ngeluarin dengan cara apa aja.
Tiba-tiba ada aja.
Yang memaksa kita harus ngeluarin uang itu.
Makanya kalau ada hak orang lain.
Daripada Allah memaksa kita dengan mengeluarkan di tempat yang lain.
Kalau sekarang kita merasa bahwa.
Kenapa ya hidup aku tuh kayaknya berat gitu.
Setiap tes ke sini gagal.
Setiap ini kok kayaknya ketemu kegagalan.
Mungkin ada hak orang lain.
Yang belum kita keluarkan.
Sehingga menghambat keberhasilan kita.
Makanya banyak orang yang mungkin bilang ya, misalnya ada itu tadi.
Mungkin kita menganggap ada kesialan-kesialan yang kita dapat Ahilman. Kurang sedekah kali. Ya, bisa jadi betul.
Wa ma asobaka.
Hasanatin faminallah wa ma asobaka min sayyi'atin.
Dan apa-apa yang baik menimpamu itu dari Allah.
Dan apa-apa yang buruk menimpamu itu karena perbuatan kamu.
Termasuk kurang sedekah.
Nah, Masya Allah.
Hilman ini sebelum kita jeda ya.
Jadi sebenarnya saya tuh sempat mikir gini.
Orang tuh kalau udah bakhil, kikir.
Itu bisa loh kalau misalnya dia terus apa ya?
Mengelola lah tabiatnya itu gitu ya.
Itu bisa jadi tamak ya?
Tamak itu kan serakah.
Iya kan, rakus.
Orang kikir itu kan karena dia nggak mau kehilangan apa yang dia miliki seolah-olah.
Dia pengen numpukin, numpukin, numpukin.
Ujungnya jadi tamak, jadi rakus.
Kan ada kisahnya.
Korun tuh kalau bicara harta banyak, banyak banget.
Malah kuncinya itu kan harus dipegang oleh 70 orang.
Sampai sekarang bahkan.
Kalau kita nyari harta yang belum ketemu namanya harta apa?
Harta karun kan.
Karena tamak yang dia miliki, kikir dia.
Korun diminta oleh seseorang, kemudian dia bilang usaha, ini kan hasil usaha saya.
Ini kan hasil karena kinerja saya.
Usaha. Nah.
Justru Allah menguji kekayaan.
Makanya ada yang bilang begini.
Pilih mana antara kaya bersyukur atau miskin bersabar.
Kalau Ahilman jawabannya yang ketiga.
Bersyukur dan.
Kayak bersyukur biasa.
Udah kaya masa gak bersyukur.
levelnya tengah tengah pada kita
Miskin bersabar emang sudah seharusnya.
Tapi ada yang ketiga.
Dia kaya, tapi dia sabar untuk menahan dirinya.
Melakukan sesuatu yang dibenci oleh Allah Swt.
Itu yang paling keren.
Dapat ilmu lagi.
Kita lanjut lagi ya. Mungkin.
Pemirsa, jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan Ramadan akan kembali setelah jeda yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan.
Dalam episode Bakhil dan Kikir, Pangkal Hidup Susah.
Ahilman, sebenarnya kalau kita bicara bakhil, kikir, pelit lah dan sebangsanya itu.
Itu hanya terbatas pada harta.
Atau bisa dimensinya lebih dari itu?
Iya, bisa yang lebih luas daripada itu. Yang lebih luas dari.
Bahkan ada juga satu riwayat yang mengatakan bahwa.
Salah satu orang yang pelit itu atau bakhil itu adalah orang yang.
Lisannya tidak pernah basah.
Mengucapkan sholawat kepada baginda Muhammad SAW.
Ketika dibacakan nama Nabi Muhammad.
Maka itu orang kikir.
Itu disebut Rasul bilang itu tuh kikir ya?
Jadi orang yang tidak bersolawat.
Ketika nama Muhammad SAW itu diucapkan.
Itu masuk kikir.
Kenapa sampai untuk baginda Nabi saja?
Tidak melantunkan sholawat dalam lisannya.
Tapi dia gak senyum.
Bisa jadi kikir.
Makanya senyum adalah sedekah kan.
Sodaqah. Senyummu di wajah saudaramu adalah sedekah.
Nah, sekarang senyum aja yang gratis dalam tanda kutip ya.
Kita masih gak mau terpancar di wajah kita.
Lantas bagaimana dengan harta gitu.
Maka kikir itu bukan hanya urusan harta.
Orang yang diberikan ilmu.
Maka dia bisa berbagi ilmunya.
Maka orang yang kemudian diberikan kesempatan lebih lapang, lebih luas.
Dia bisa berbagi kelapangannya dengan orang lain.
Bisa berpeluang kikir dan bakhil.
Dengan nikmat yang Allah titipkan kepada kita.
Jangan punya sikap merasa memiliki.
Jadi sikap merasa memilikinya kita yang berlebihan.
Ujungnya menghantarkan kita tidak menemukan kebahagiaan.
Pas kehilangan biasanya lebih sakit.
Mbak Mila. Makanya ada tips.
Jika tidak ingin merasakan kehilangan.
Jangan pernah merasa memiliki.
Ini berlaku dalam situasi apa saja.
Karena saat kita merasa memiliki.
Saat hilangnya itu akan terasa sakit.
Maka orang yang kikir dan orang yang bakhil.
Kelak akan diuji oleh Allah.
Dengan kehilangan yang seharusnya.
Dia bisa berikan kepada orang lain.
So kembali kepada kalimat saya tadi.
Daripada Allah mengambil dengan caranya.
Lebih baik kita keluarkan mana yang menjadi hak orang lain.
Dalam harta kita.
Tidak akan pernah habis.
Hartanya kita sedekahkan.
Semakin kita berikan kepada orang lain.
Maka semakin berkah.
Suami jangan pelit sama istrinya.
Sebaik-baiknya seorang suami yang paling baik kepada keluarganya.
Dan aku paling baik kepada keluargaku.
Sedekah terbaik itu.
Terus lihat keluarga besar kita.
Saya mengingatkan begini, Mbak Mila.
Kalau kita masih punya orang tua.
Tengok orang tua kita.
Kalau kita ada rezeki.
Belikan mukena yang baru.
Agar di Ramadan tahun ini bisa lebih baik.
Dibanding Ramadan sebelumnya.
Agar sholatnya di tahun ini di Ramadannya lebih bisa berarti.
Dibanding yang sebelumnya.
Jadi itu bisa jadi bagian.
Yang membuat kita bisa mendapatkan kebahagiaan.
Kalau sama keluarga aja kikir dan bakhil, apalagi sama orang lain gitu.
Maka jangan pernah kikir dan bakhil.
Apalagi kepada keluarga kita sendiri.
Semoga Allah tambahkan rezeki kita.
Ini kalau bicara.
Ini kan momennya Ramadan ya.
Ntar lagi mungkin Lebaran gitu ya.
Momen berkumpul dengan keluarga kan.
Kalau udah ngomongin keluarga.
Ayah, ibu, kakak, adik, saudara itu rasanya.
Hati itu langsung bergetar gitu.
Rasanya air mata mau jatuh.
Ini juga menarik.
Bicara soal sedekah tadi ya.
Itu tadi ya.
Sedekah yang paling utama itu kan kepada keluarga.
Tapi kadang-kadang tuh kita emang nggak sadar.
Oh, karena kita sudah memberikan ke orang lain.
Oh, gitu dianggap sedekah.
Kalau misalnya ke keluarga tuh beda rasanya.
Kayak kewajiban gitu.
Berat karena kewajiban gitu.
Itu salah ya padahal.
Ya kan kita pernah dengar hadis begini.
Sebaik-baiknya manusia adalah yang paling baik kepada manusia yang lain.
Itu jangan dipahami orang di luar jauh kita gitu.
Jadi Anas itu juga boleh jadi orang-orang sekitar kita gitu.
Makanya orang yang memuliakan keluarganya.
Maka dia akan mendapatkan kemuliaan dalam hidupnya.
Karena keluarga terdekat sudah bisa mendapatkan kasih sayangnya itu.
Maka orang-orang di luar pun juga memancarkan sayang yang sama kepada dirinya. Gitu.
Maka saya selalu mengingatkan ini momentum keluarga.
Ramadan itu momentum kebersamaan di keluarga.
Maka rapihkan semuanya.
Orang kalau di keluarga aja pelit dan bakhil, apalagi ke orang lain gitu.
Nah, maka caranya adalah memberi banyak.
Yakin akan menerima yang banyak.
Dan insya Allah, Allah akan balas semua kebaikan itu.
Dan misalnya harta yang kita habiskan di jalan Allah itu yang justru menjadi harta yang kekal ya.
Makanya harta dibagi tiga.
Yang dimakan mohon maaf jadi kotoran.
Yang disimpan jadi tabungan.
Yang kita infakkan di jalan Allah.
Itu yang menjadi jembatan jalan kebaikan kita menuju Allah.
Harusnya sih itu jadi tujuan kita.
Terima kasih ilmunya.
Masya Allah, senang sekali.
Tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan Ramadan, pemirsa.
Semoga apa yang tadi kita bahas dapat menambah keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla.
Apalagi di bulan Ramadan seperti ini.
Saya Mladia Rahman dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan Ramadan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.